Kita ke informasi lain, 6 helikopter Kolibri milik TNI Angkatan Udara.
Melakukan gerakan akrobatik yang memukau para penonton.
Pertunjukan ini dilakukan dalam acara Bulan Dirgantara Indonesia.
Di Lanud Suryadarma, Subang, Jawa Barat pada hari Minggu.
Enam buah helikopter Kolibri milik TNI AU yang tergabung dalam tim Pegasus ini.
Melakukan beberapa gerakan akrobatik untuk menghibur pengunjung.
Di acara Bulan Dirgantara Indonesia di Lanut Suryadara, Subang, Jawa Barat.
Dalam akrobatik ini, tim Pegasus melakukan beberapa manuver.
Penonton terpukau dan berdecak kagum ketika menyaksikan manuver-manuver helikopter. Delok ekspresif Mas.
Tim Pegasus. Ini menjadi momentum lah untuk mengenalkan ke adik-adik kita juga.
Terkait dengan kedirgantaraan gitu, banyak pesawat-pesawat dan profesionalisme TNI AU.
Pertunjukan akrobatik tim Pegasus ini merupakan kegiatan puncak Bulan Dirgantara Indonesia.
Yang berbarengan dengan hari ulang tahun TNI AU yang jatuh pada tanggal 9 April kemarin.
Dian Firmansyah, Subang.